Pesawat yang membawa 69 WNI ABK Diamond Princess yang datang dari Jepang.
Tiba pada pukul 23 waktu Indonesia Barat di Bandara Kertajati, Majalengka.
Setibanya pesawat tersebut, petugas langsung melakukan evakuasi sesuai dengan skenario yang direncanakan.
Yaitu melakukan sterilisasi kepada 69 penumpang dan 23 kru pesawat.
Dengan menyemprotkan cairan disinfektan sebelum memasuki bus yang telah disediakan oleh petugas.
Petugas evakuasi menyediakan 4 unit bus dan 1 unit bus cadangan dari RSPAD Gatot Subroto.
Sebelumnya kelima bus ini sudah terlebih dahulu dilakukan sterilisasi dengan cairan disinfektan.
Proses evakuasi sendiri memakan waktu sekitar 1,5 jam sebelum akhirnya keempat bus berisi 69 penumpang dan 23 kru pesawat.
Dibawa menuju PLTU Indramayu dengan pengawalan ketat dari petugas.
Jadi 69 anak buah kapal yang
Sekarang diangkut dalam keadaan sehat walafiat.
Dan selama perjalanan diadakan pemeriksaan selama sebanyak dua kali. Sebanyak dua kali.
Dan seperti saudara ketahui, setelah nanti mereka sampai di kapal juga akan diambil spesimennya lagi.
Untuk dipastikan bahwa memang betul-betul yang bersangkutan dalam keadaan sehat itu.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan.
Kamil yang juga hadir pada saat proses evakuasi. Kapten Jasman.
Mengaku bersyukur proses evakuasi berjalan dengan lancar.
Selain itu, Ridwan Kamil juga memastikan.
Proses evakuasi ini tidak akan membahayakan bagi warga Jawa Barat.
Khususnya di Majalengka dan Indramayu.
Ketika evakuasi sudah dilakukan sesuai dengan prosedur dari Kementerian Kesehatan.
Gunakan sumber informasinya ke media-media yang terkemuka.
Ya, ada CNN, ada Kompas, ada yang lain-lain.
Sesuai pernyataan Pak Menko PMK.
Yang menjemputnya orang-orang sehat.
Sudah sertifikat terbang kembali ke tanah air ini.
Juga sudah dikonfirmasi sehat oleh pemerintah Jepang.
Tapi kan ada prosedur tambahan untuk memastikan ini yang sedang dilakukan.
Karena juga WHO melarang ada perpindahan penumpang bagi orang-orang yang sakit.
Selanjutnya 69 ABK Diamond Princess.
Akan menjalani masa observasi selama 14 hari di Pulau Sebaru.
Setelah sebelumnya telah dipastikan sehat pada masa observasi pertama di kapal Diamond Princess.
Selama 14 hari oleh pemerintah Jepang.
Ke-69 ABK ini akan bergabung dengan 188 ABK World Dream.
Yang telah terlebih dahulu dievakuasi.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Majalengka, Jawa Barat.